Orang yang mencintai kamu.
Aku memang gak sebaik Bella.
Tapi aku benar-benar mencintai kamu, Afif.
Sekarang di mana Bella?
Dia nggak ada.
Padahal aku yakin dia tahu.
Kalau Om Arta itu udah sadar.
Apa karena dia benci sama kamu, makanya dia gak mau ketemu sama Om Arta?
Om Arta gak salah.
Tapi kenapa Bella menghukum Om Arman?
Reno, tolong ke sini, Reno.
Aku ada di rumah sakit jiwa.
Aku dibawa ke sini, Reno.
Aku dirawat di sini, aku dikurung di sini, Reno.
Kok bisa di rumah sakit jiwa, gimana ceritanya?
Aku dibawa sama Om Firman ke sini.
Dia bilang aku mau dibawa untuk jenguk ibu.
Gak taunya aku dikurung di sini, Reno.
Bebasin aku dari sini.
Jadi kamu yang ambil HP saya?
Kamu tahu, ha? Setiap
Saat yang aku tunggu itu cuma siapa?
Siapa yang aku tunggu?
Siapa yang aku cari?
Suami aku malah sibuk berbulan madu dengan wanita lain.
Apa itu suami bertanggung jawab, Afif?
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu nggak boleh ada di sini.
Kamu gak pernah memperlakukan aku sebagai istri kamu.
Karena ibu kamu yang maksa kamu untuk menikah sama.
Kamu kan sudah tahu.
Kalau kamu menikah sama aku.
Kamu terjebak dalam pernikahan tanpa cinta.
Tapi buat aku, Afif.
Kamu tetap suami aku.
Kamu satu-satunya pria di hidup aku, Afif.
Meskipun kamu gak pernah memberikan aku hak sebagai istri.
Aku coba ngerti.
Aku gak mungkin diem aja di saat keluarga suami aku lagi ada masalah kayak gini, Afif.
Aku bakal nemenin kamu dalam susah dan senang, Afif.
Aku gak seperti Bella.
Orang yang mencintai kamu.
Aku memang gak sebaik Bella.
Tapi aku benar-benar mencintai kamu, Afif.
Sekarang di mana Bella?
Dia nggak.
Padahal aku yakin dia tahu kalau Marta itu udah sadar.
Karena dia benci sama kamu.
Makanya dia nggak mau ketemu sama Om Arta.
Om Arta nggak salah.
Tapi kenapa Bella menghukum Om Arta?
Aku nggak tahu.
Aku nggak tahu di mana Bella.
aku gak tahu
aku gak tahu
Nggak tahu alasan dia kenapa nggak datang.
Biar kamu lebih tenang.
Ini.
Minum buat kamu.
Aku
aku pengen mad muy
Thank you.
Aku
Kamu udah lebih tenang kan sekarang?
Apa ada pasien atas nama Bella di sini?
Sebentar ya, Pak.
Pasien atas nama Bella.
Memang ada di sini.
Dia ada di bangsal.
Tapi lagi diawasi oleh dokter psikiater.
Bisa saya jenguk, Sus?
Maaf Pak, dokternya sudah pulang.
Bapak bisa menunggu sampai besok pagi.
Dikarenakan pasien tidak bisa ditemui.
Kalau dia sudah tidur dengan aku.
Makasih ya sayang.
Kamu sudah memberikan aku hak sebagai istri.
Udah, kamu tenang aja.
Aku akan keluar kok sekarang.
Sebelum Papa ngeliat aku.
Sampai jumpa nanti ya, sayang.
Sebenarnya semalam apa yang terjadi?
Bawa aku keluar dari sini, Reno.
Aku keluar, aku gak gila, Reno.
Bawa aku keluar sekarang.
Pak Reno. Pak Reno tidak diizinkan di sini, Pak.
Bapak harus keluar.
Tapi dok, dokter dengar saya.
Bella nggak sakit. Saya akan bawa dia dari sini.
Pak Reno, saya peringatkan sekali lagi.
Saya hubungin polisi dan laporkan.
Anda atau Bapak keluar dari sini.
Aku akan keluarin kamu dari sini. Tapi kenapa kamu keluarin aku, Reno?
Aduh, aku gak gila. Aduh, aku keluarin. Aduh, dokter, aduh. Aku gak gila, bukan.